Tapi aku akan lakuin apa pun.
Asalkan aku gak dipisahin sama anak-anakku.
Kamu gak akan bisa menghalangi aku.
Gak akan bisa ngalangin aku tak terkecuali.
Karena kekuatan cinta.
Sih? Mau ke mana?
Suruh bayar rumah sakit.
Sekali lagi gue gampar lo.
Cium dulu, mau ke mana sih, Bang? Enggak ya. Pelan. Aduh, sakit.
Kalau capek tiduran aja.
Udah gak usah.
Bang Jaka kan kuat.
Biayanya untuk pasien yang bernama Gavin.
Jaka sama Sally.
Tolong segera dibayar DP-nya dulu ya, Bu. Iya.
Suster, akan saya usahain secepatnya.
Biaya buat Celia.
Aja belum tentu ada.
gak ada yang bisa dikira
gak ada yang bisa dikira

Jaka.
Udah bagus.
Lindungin ibu. Kalau Om Jaka marah-marah.
Parah.
Aku.
Belum. Aku nggak ada uangnya.
Kalau nggak ada aku, anak kamu meninggal.
Jadi kamu utang nyawa sama aku.
Jangan lepas tanggung jawab dong. Kalau aku yang meninggal gimana?
Om jangan marah-marah.
Kamu udah keterlaluan.
Bayar, lunasin semuanya.
Kalau nggak kamu tahu kan harus gimana.
Nikah loh sama aku.
Udahlah, nyerah aja.
Gak akan mampu kamu bayar.
Ya Allah, pinjam uang ke mana sebesar ini?
Ibu Murti kan?
Iya Pak, ada apa ya Pak?
Bu, saya pemilik toko Mas Berkah.
Saya datang kemari untuk mengucapkan terima kasih kepada Ibu Murti karena sudah membantu saya.
Perhiasan yang dirampok semuanya sudah kembali.
Dan perampoknya sudah ditangkap polisi.
Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada ibu.
Alhamdulillah, Pak, kalau berlian itu sudah di tangan Bapak lagi.
Tapi Pak, bukan saya, Pak, yang menolong Bapak.
Dibantu sama Pak Gavin dan Pak Jaka ini.
Kalau begitu biar saya membayar semua biaya rumah sakit.
tidak ada yang bisa dihukum
Saya sudah banyak berhutang budi pada semuanya.
Jadi anggap aja ini sebagai ucapan terima kasih saya kepada Ibu.
Apa Bapak yang mau bayar?
Iya, saya akan mengurus semuanya dulu, Bu, ya.
Dan ibu nggak usah memikirkan masalah biaya rumah sakit.
Saya permisi, mau saya ke administrasi dulu.
Makasih banyak ya, Pak. Makasih, Pak.
Saya permisi ya.
Ya Pak. Alhamdulillah ya.
Allah. Ya.
Pertolonganmu datang tepat waktu ya Allah.
Di waktu yang tidak aku sangka. Alhamdulillah.
Karena ibu baik, jadi selalu Allah nolongin kita.
Gak usah ikut campur, gak usah sok ceramah.
Utang kamu masih 50 juta loh sama aku yang harus dibayar.
Masih ingat kan?
Jangan cuma inget doang. Bayar.
Atau aku masukin kamu ke penjara.
Aku pisahin kamu sama anak-anak kamu selamanya.
Udah Jaka, jangan ancam aku terus.
Insya Allah aku akan bayar semua utang kamu.
Tapi aku akan lakuin apa pun asalkan aku gak dipisahin sama anak-anakku.
Kamu gak akan bisa menghalangi aku.
Gak akan bisa ngalangin aku tak terkecuali.
Harus kamu ingat ya, Murti.
Karena kekuatan cinta, setiap orang akan melakukan apa pun.
bisa melakukan apapun untuk menangani

kenapa harus ada yang ingin melakukannya
tidak ada yang ingin melakukannya

Murti dan anak-anak baik-baik aja.
Karena aku nggak bisa.
Temenin kamu ngadepin Jaka.
Aku udah gak kayak dulu lagi.
Yang ada malah ngerepotin kamu aja.
Mendingan aku pergi.
Polisi mau ke mana tuh?
Polisi mau ke mana?
Om polisi mau ke mana?
Aku bahkan belum sempat bilang makasih sama Mas Gavin.
Makasih banyak ya, Mas.
Atas semua yang udah lakuin.
Untuk aku dan anak-anakku.
Karena aku selalu nyusahin kamu.
Tapi aku udah gak bisa apa-apa lagi, Murti.
Lebih baik aku sekarang pergi.
mas tunggu mas
on tunggu jangan pergi om

Mas, tunggu, Mas.
Mas, jangan begini, Mas.
Mas, apa pun yang kamu lakuin selama ini sangat berarti, Mas, buat aku dan anak-anakku.
Kalau Mas memang masih sakit, jangan dipaksain, Mas.
Mendingan Mas istirahat aja di rumah sakit.
Udah gak apa-apa, Murti.